Ya Allah, tenaga dalamku.
Tidak bisa meruntuhkan penjara goib ini. Menyerahlah, Kian Santang.
Kamu sudah terkepung. Apa kalian bilang? Kalian semua ingin melawanku. 1000 pemuda seperti kalian.
Tidak akan mampu melawan. Serang!
Bagus. Kau menjalankan titahku dengan sangat begitu sempurna.
Sekarang aku menagih janjimu.
Kapan kau ajarkan aku jurus Cakra Manggilingan?
Belum. Masih ada satu lagi. Satu lagi titah yang harus kau jalani.
Rusaklah nama Kian Santang.
Aku akan menjalankan titahmu, Gusti Prabu, yang sangat manja.
Bagus. Sekarang jalankan tugasmu.
Tunggu pembalasanku, Kian Santang.
Itu bukan Raden Kian Santang.
Kian Santang akan dibenci oleh semua orang.
Di mana pun dia berada.
Alhamdulillahirabbil alamin.
Kita sudah sampai di perkampungan.
Ken Santang,
Raden Kian Santang, Raden.
Aku mohon kembalikan barang-barangku, Raden.
Semua barang-barang itu adalah warisan leluhurku, Raden.
Raden, aku mohon, Raden.
Dasar manusia tidak punya hati.
Beraninya sama kami yang tak berdaya.
Kian Santang.
Diam kalian, tutup mulut kalian semua.
Siapa yang berteriak minta tolong?
Aku harus mencarinya.
Raden Kian Santang.
Matilah kau, Kian Santang.
Akan semakin banyak orang yang meyakini.
Bahwa kau telah melakukan banyak kejahatan.
Apa benar kau Raden Kian Santang?
Siapa gadis ini?
Sepertinya dia kenal baik dengan Kian Santang.
Kenapa kau diam?
Aku yakin kau bukan Raden Kian Santang.
Tidak mungkin Raden Kian Santang melakukan hal yang keji seperti ini.
Tapi, apa tujuanmu menyerupai dia?
Apakah kau sengaja mau merusak namanya?

Sebelumnya. Sekarang semakin jelas kalau kau bukan Raden Kian Santang. Karena jurus-jurus yang kau
Aku akan menang.

Ajar, aku terluka. Aku harus kabur dari sini.
Tidak mungkin aku mengejarnya.
Penduduk itu lebih membutuhkanku.
Sepertinya mereka semua sedang melakukan rencana.
Mereka di istana Pajajaran.
Aku harus bisa melepaskan diri dari penjara goib ini.
Penjara goib ini sangatlah sakti.
Aku harus mengeluarkan tenaga dalam.
Tenaga dalamku tidak bisa meruntuhkan penjara goib ini.
Kamu sudah terkepung.
Kalian semua ingin melawanku.
Seribu pemuda seperti kalian juga tidak akan mampu.
Serang!
Aku.
yang lainnya adalah anggota kejahatan saya
biar aku lihat
tidak tidak tidak tidak
Siapa?
siapa yang melakukan ini
Ini.
siapa yang akan membunuh mereka
Bukan Kian Santang.
Aku Mahesa, musuh terbesar.
Aku melihat dengan mata kepala.
Sendiri bahwa Kian Santang.
Yang melakukan ini.
Ingin menangkapmu, tapi.
Kabur. Kau tidak berbohong.
Buat apa aku bohong?
Ke mana dia pergi?
Aku baru mau mengejar.
Dia lari ke arah sana.
Kalian semua berhasil aku bohong.